Pemerintah harus menggambarkan pentingnya memilih bagi masyarakat.
Menunjukkan peran satu suara untuk menentukan kebijakan yang bermanfaat bagi kehidupan bernegara.
Pemerintah bukan hanya harus menunjukkan dengan kata.
Namun juga menunjukkan dengan kebijakan yang pro rakyat.
Niscaya akan meningkatkan partisipasi politik dalam setiap pemilu.
Saya Bram Herlambang untuk CNN Indonesia, kanal Pemilu Terpercaya.